Yang pada waktu itu menolong kami, cuman itu tidak cukup.
Mereka kan tetap orang luar.
Dia selalu protect kamu, protect keluarga kita.
Dan ya karena satu hal dan lain sebagainya.
Kalau mama cepet sembuh. Makanya cepet sembuh, Ma.
Ketemu tante ya.
Ini udah mulai.
Bocen nih kayaknya ngantuk ya?
Saya mau bicara juga sama Al.
Satu, dua, tiga.
Kiss dulu mana?
Gak mau yaudah.
Udah pengen pergi aja.
Biar lebih enak.
Daripada di sini.
Biar seger juga pikirannya.
Aku ke sini ingin ketemu dengan Elsa.
Aku mau ngasih peringatan.
Soal apa yang disampaikan Elsa tadi.
Di depan semua orang.
Kamu ke sini mau marah-marah sama
Seperti yang aku bilang tadi.
Aku hanya ingin kasih peringatan.
Untuk jangan lagi mencampuri.
Apa pun urusannya dengan kehidupan aku, Pak.
Kamu sudah bukan suaminya Elsa lagi.
Artinya kamu gak punya hak.
Apalagi memerintah Elsa.
Tapi apa yang dilakukan.
Elsa udah kelewatan, Pak.
Dia nggak boleh bicara begitu.
Di hadapan semua orang, Pak.
Banyak kesalahan yang Elsa buat.
Pada saat Elsa salah.
Papa juga gak akan mungkin.
Sekali lagi Papa kasih tahu kamu.
Kalau Elsa udah salah.
Papa yang lebih berhak.
Untuk urusan ini biar papa yang menegur dia.
Nggak usah.
Kalau menurut itu.
Yang terbaik buat papa.
Menurut Papa lebih baik.
Kamu pulang aja sekarang.
Mama kok di sini sih?
Apa jangan-jangan Nino mau marahin gue?
Soal tadi di panti asuhan.
Tapi apa aku masih bisa ketemu?
Dengan Elsa, Pak.
Seperti Papa bilang tadi.
Biar papa yang negur Elsa.
Kalau gitu aku permisi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu harus bertanggung jawab.
Atas apa yang sudah kamu lakukan, Sa.
Kamu gak bisa ke mana-mana.
Sebelum masalah yang di panti asuhan itu selesai.
Apa sih, Ma? Ma udah dong, Ma.
apa sih ma

Aku pergi ya.
Kita duduk di situ.
Mama akan mencoba menjelaskan.
Semuanya pelan-pelan kepada kamu.
Yang pertama, Mama akan coba jelaskan adalah.
Mama minta datang.
Untuk membantu menjaga Pondok Pelita.
Karena selama kamu menghilang.
Kita tidak ada sosok laki-laki di rumah.
Ya, of course ada Uya, Boim, tapi.
Untuk urusan internal dalam keluarga.
Kita butuh sosok pria yang bisa kita percaya.
And it's your sepupu kamu.
Ponakan mama maksudnya.
Banyak sekali kejadian yang menimpa Pondok Pelita pada waktu itu.
Pada waktu kamu pergi.
Hanya Randy dan Angga.
Yang pada waktu itu menolong kami.
Cuma itu tidak cukup.
Mereka kan tetap orang luar.
Dia selalu protect kamu.
Protect keluarga kita.
Ya, karena satu hal dan lain sebab.
Angga punya masalah dengan kesehatan dia.
Makanya sekarang dia tidak ada di Jakarta.
Nggak ada di Indonesia.
Dia sekarang lagi ada di Beijing.
Untuk proses pengobatan dia.
Dan dia di sana ditemani oleh istrinya dan anak angkatnya.
Ya, kamu pasti juga gak ingat Michi ya.
Michi ini adalah.
Michi ini adalah.
Anaknya Tante Indira.
Teman kamu dari kecil.
Indira tuh sahabat.
Don't remember? It's okay.
Dan ya, Angga, Michi, dan anak mereka lagi ada di Beijing.
Dan ya Randy seorang juga tidak cukup untuk membantu menyelesaikan masalah di Pondok Pelita.
That's why I'm asking Sal untuk datang ke sini.
Dan lagi pula mama juga ada satu rahasia pada waktu itu yang ingin mama sampaikan kepada Sal.
Yang akhirnya sekarang semuanya sudah baik-baik saja.

ya sudah juga
kamu pasti percaya dengan mereka semua ya
ya anda tahu mengapa mari capek ke piramid
ayah merasa sedikit sedikit yakin pada mund utilizing mas media
tapi hari pembentaeng vic ini gak diima ima
aku akan cari unpacking despot
tunggu sebentar ya
es empat belas ai adalah berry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
Dari perkawinan Andin sebelumnya dengan Nino.
Rena ditinggalkan di panti asuhan.
Ceritanya panjang sekali.
Dan Mama akan mencoba menjelaskan kepada kamu.
Runutan ceritanya secara bertahap ya.
Karena mama gak mau too much information akan membuat kamu terganggu.
Tapi mama mencoba untuk jujur di sini.
Karena memang itu adalah fakta.
Gak cukup waktu 1, 2, 3 jam untuk menjelaskan.
Rena anak Nino, kenapa sekarang jadi anak kamu?
Kenapa sekarang di Pondok Pelita?
Kamu duduk deh.